Idul Fitri sudah semakin dekat, BPH Migas dan Pertamina pun menyiapkan 571 SPBU penyalur bahan bakar minyak khusus penugasan atau premium.
Di sepanjang jalur mudik Jawa Madura Bali.
Selain itu, 200 sepeda motor pengisi BBM juga dioperasikan guna melancarkan mudik Lebaran 2018.
Pulang ke kampung halaman saat Lebaran tiba menjadi tradisi dan pilihan mayoritas masyarakat Indonesia.
Namun padatnya lalu lintas kendaraan pemudik meretas ketersediaan bahan bakar minyak.
Untuk menunjang kelancaran masa mudik 2018, BPH Migas dan Pertamina pun menyiapkan 571 SPBU penyedia premium di sepanjang Jalan Jawa Madura Bali.
SPBU ini merupakan penyalur BBM baru yang menjual premium RON 88 yang tersebar di jalan tol ataupun luar tol.
Alhamdulillah tadi info yang kami dapat di Pertamina, per hari ini sudah ada 6.
SPBU ya, yang komitmen dari 571 tadi.
Dua itu di jalan tol, di 102 sama 101, dan empatnya lagi itu ada di non tol.
Ada di Purwakarta, ada juga di Jogja, ya, ada di beberapa tempat ya.
Bukan hanya itu, dalam peninjauan kesiapan BBM di kawasan Cipali,
Direktur Logistik Supply Chain dan Infrastruktur Pertamina Gandhi Sriwidodo mengaku.
Selain menyiapkan mobil tangki keliling, Pertamina mengoperasikan 200 sepeda motor pemasok BBM.
Yang akan beroperasi 7 hari sebelum hingga 7 hari sesudah Idul Fitri.
Motor motoris bahan bakar ini akan disediakan sebanyak 200.
Yang akan dioperasikan sepanjang Cikampek, Cipali sampai ke Jawa Timur ya, 200.
Berdasarkan data yang dihimpun BPH Migas, diperkirakan lebih dari 140 ribu kendaraan pemudik.
Akan memadati lalu lintas kota provinsi selama masa mudik.
Pertamina pun mengaku telah menyiapkan.

Untuk mencukupi pasokan BBM di seluruh Indonesia.